Kementerian Perdagangan mendorong adanya kerjasama persamaan standarisasi produk.
Antara Komite Akreditasi Nasional dengan Arab Saudi.
Hal ini untuk mengatasi sulitnya produk Indonesia masuk ke Arab Saudi.
Karena memiliki standar tinggi.
Dilansir Detik Finance, Direktur Jenderal Perdagangan Luar Negeri,
Kemendag Oke Nurwan menyebut tiap barang yang akan masuk ke Arab.
Selalu disertifikasi lagi sehingga membutuhkan waktu dan biaya yang mahal.
Untuk itu diperlukan MOU antara kedua badan agar produk yang sudah SNI.
Bisa dengan mudah masuk ke pasar Arab Saudi.